Puluhan aparat keamanan di sejumlah daerah di Jawa Timur kembali menggelar razia narkoba.
Tak hanya di dalam lapas, razia juga dilakukan di sejumlah hotel.
Hasilnya 17 narapidana diketahui positif mengkonsumsi sabu.
Sementara di Situbondo, meski tidak menemukan narkoba,
Sepasang muda-mudi bukan suami istri diamankan karena berada dalam satu kamar.
Satu persatu kamar hotel di jalur Pantura Kapongan ini.
Langsung diperiksa petugas keamanan Kota Situbondo.
Meski tidak menemukan narkoba.
Namun petugas mendapati sepasang muda-mudi bukan suami istri ditemukan tinggal dalam satu kamar.
Saat diamankan, beberapa pasang pria sempat mencoba kabur dengan berpura-pura sebagai tamu.
Namun usaha tersebut berhasil digagalkan petugas.
Tak hanya tempat penginapan, razia narkoba juga digelar di Lembaga Permasyarakatan kelas 2B Mojokerto Rabu malam.
Satu persatu kamar para tahanan digeledah.
Tak hanya sel laki-laki, ruangan napi wanita juga tak luput dari penggeledahan petugas.
Dari 38 penghuni lapas yang dites urin, 17 di antaranya positif mengkonsumsi sabu-sabu.
Namun ada juga yang positif mengkonsumsi campuran sabu-sabu dan ekstasi.
Ke-17 napi yang terindikasi narkoba selanjutnya akan dimintai keterangan.
Sementara di Bandara Juanda, Surabaya,
Seorang penumpang pesawat ditangkap petugas aviation karena kedapatan membawa 5
Paket sabu.
Awalnya pelaku sempat lolos saat melewati pemeriksaan alat X-ray ruang check-in di Terminal 2 Bandara Juanda.
Petugas baru mengetahui ada sabu saat pemeriksaan alat X-ray di pintu masuk boarding.
Dari penangkapan itu, petugas menemukan 5 bungkus plastik kecil di dalam tas bawaan penumpang.
Di samping itu, petugas juga menemukan alat hisap serta tiket pesawat Garuda.
Tersangka kini diamankan ke Polsek Sedati Kabupaten Sidoarjo untuk menjalani pemeriksaan.